Kenalkan, ini Lorosati. Ia adalah putriku. Silahkan diminum, Kang. Ya, permisi. Silakan, Den. Apa yang kalian tertawakan?
Sedang apa kamu, Lanang? Kamu sedang menari atau kamu sedang sakit perut?
Jangan sembarangan kalian.
Saya sedang mempelajari jurus buaya.
Mana ada jurus itu?
Yang paling hebat itu jurus ular.
Iya, atau jurus harimau nih.
Kalau jurus yang kamu pelajari itu.
Bukan jurus buaya.
Saya tidak suka jurus buaya.
Yang saya pelajari.

Mau nantangin kita dengan jurus tikusmu itu?
Dia berkelahi di
Baiklah, kamu pulang saja.
Biar Akang yang urus Jaka Lanang.
Pak, apa yang terjadi nih, Pak?
Apa yang telah aku lakukan, Pak?
Kamu siluman buaya itu.
Tidak mungkin, Pak.
Tidak mungkin ini, Pak.
Kamu berubah jadi siluman.
Apa yang telah terjadi pada dirimu, nak?
Sebaiknya kamu pergi dari desa.

Tapi ibu, Pak. Ibu bagaimana, Pak?
Biarkan Bapak yang akan memberitahu pada ibu.
Baiklah, Pak. Jaka pamit, Pak.
Hei, ada apa ini? Terima kasih atas pertolongannya.
Kalau boleh tahu, siapa nama Kisanak dan mau ke mana tujuannya?
Dan saya tidak punya tujuan, Ki.
Bagaimana kalau Kisanak mau bekerja di perkebunan teh saya?
Baiklah, Ki. Sebelumnya, terima kasih.
Rimba, nanti tetap Jaka Lanang akan bertemu bapak kamu, Raka Bima.
Baiklah, Ki. Kalau memang itu sudah jadi keputusan Ki Wira.
Jadi, kamu yang bernama Jakalana.
Di mana kamu belajar ilmu bela diri?
Saya berlatih seorang diri.
Jadi kamu tidak pernah belajar di suatu padepokan?
Oh ya, kenalkan.
Ini Lorosati. Dia adalah putriku.
Silahkan diminum, Kang.
Ini udah banyak dapatnya?
Belum, aku harus.

masih banyak yang harus dijamukin ya
Tin teh.
Ada apa anak itu dengan Lorosati?
Oh,

iya tapi aku harus balik muter lagi karena aku sudah tidur
Sedang apa kamu di sini?
Sedang bicara dengan Larasati.
Siapa yang nyuruh kamu?
Aku di sini adalah pemimpin kamu.
Kembali ke pos jagamu.
Kamu mau melawan? Kamu sudah bosan bekerja ya?
Larasati, saya permisi jaga lagi.
Bukannya kamu jaga malam ini?
Rupanya anak ini tidak takut kepadaku.
Sebaiknya Akang hati-hati dengan Kang Rimba.
Hati-hati kenapa memang ya?
Kan saya tidak melakukan kesalahan apa-apa.
Kang Rimba itu tidak suka dengan orang baru.
Apalagi orang baru itu lebih hebat daripada dia, Kang.
Saya tidak peduli.
Selama saya tidak mengganggu kakak kamu.
Aku baru terima upah dari Tuan Wira.
Aku kepingin sekali memberikan kamu sesuatu.
Kamu mau menerimanya?
Ini buat aku?
Terima kasih ya, Kang.